Menghadapi tantangan perekonomian global dan domestik,
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo Jumat lalu menyampaikan.
Indonesia mendapatkan apresiasi dari IMF atas komitmennya dalam menjaga stabilitas sistem keuangan dan makroekonomi di tengah ketidakpastian perekonomian global.
Relatif baiknya stabilitas sistem keuangan di tahun 2014 tak lepas dari penguatan kebijakan di bidang sistem keuangan oleh Bank Indonesia dan otoritas SSK lainnya.
Hal tersebut dipaparkannya dalam peluncuran kajian stabilitas keuangan tahun 2014 di kantor pusat.
Peluncuran kajian tersebut turut dihadiri oleh sejumlah otoritas terkait.
Termasuk mantan Gubernur Bank Indonesia Arifin Siregar dan Darmin Nasution.
Stabilitas sistem keuangan Indonesia pada semester kedua tahun 2014 secara umum masih tetap terjaga.
Dengan didukung oleh kinerja pasar keuangan yang membaik.
Hal ini sejalan dengan meningkatnya kinerja keuangan global.
Serta masih tingginya inflow dana asing ke Indonesia selama tahun 2014 mencapai 181,5 triliun.
Itu di tahun 2014 saja.
Selain itu, kondisi sistem keuangan terpelihara dengan baik.
Juga ditopang oleh kondisi perbankan yang cukup kuat.
Dalam menjaga keseimbangan sistem keuangan,
BI mengupayakan berbagai macam strategi pencegahan.
Berdasarkan analisa data yang akurat.
Oleh sebab itu, Gubernur Bank Indonesia kembali mengingatkan para regulator dan pemerintah.
Agar melakukan koordinasi secara langsung dan berkesinambungan.
Guna menghindari kesimpangsiuran yang dapat berpengaruh pada perilaku investor.
Kami Bank Indonesia menyambut baik kesediaan Bapak Presiden, Bapak Jokowi.
Untuk nanti tanggal 28 Mei.
Koordinasi antara kementerian-kementerian pemerintah pusat.
Dan pimpinan di daerah.
Gubernur, bupati, wali kota.
Untuk melakukan koordinasi bagaimana kita bisa mengendalikan inflasi Indonesia.
Insya Allah kalau ini kita lakukan dengan konsisten dan kita implementasikan.
Indonesia akan seperti negara-negara ASEAN.